Pemerintah Kota Depok menggelar simulasi vaksinasi pada Kamis siang 22 Oktober.
Uji coba yang dilakukan di Puskesmas Tapos tersebut dipantau oleh Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Hasil simulasi menunjukkan satu orang membutuhkan waktu layanan minimal 45 menit.
Sebab setelah disuntik, penerima vaksin harus menunggu 30 menit untuk mengantisipasi reaksi langsung.
Vaksin tahap pertama dipesan dari produsen Sinovac Biotech, Sinopharm, dan Casino Biological.
Vaksin ini masih diteliti BPOM dan MUI mengenai keamanan serta kehalalan produknya.
Vaksin tahap pertama akan diuji cobakan kepada 20% warga Depok sebagai kota penyumbang kasus COVID-19 tertinggi di Indonesia. Kami tadi melakukan simulasi.
Karena begini, kami ingin tahu pertama, apakah jumlah puskesmas yang ada di Depok dan Jawa Barat ini cukup? Jangan-jangan tidak cukup. Kalau tidak cukup berarti gedung serbaguna, gor bulu tangkis, ya semua harus kita sulap menjadi tempat pemaksinan, kira-kira begitu.
Semua puskesmas di Kota Depok direncanakan menjadi tempat vaksinasi bagi 60% warga atau sekitar 1,4 juta jiwa sesuai dengan prioritas penerima vaksin.
Untuk tahap awal, sekitar 20% atau 290 ribu warga yang akan divaksin.
Ketua Komite Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi Nasional, Airlangga Hartarto menyebut,
Akan memprioritaskan pemberian vaksin.
Pada daerah zona merah dengan penularan terbesar.
Daerah tersebut ialah Sumatera Utara, Aceh, Jakarta, Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, Kalimantan Selatan, Sulawesi Selatan,
Serta tiga daerah khusus yaitu Aceh, Papua, dan Papua Barat.
Tim Liputan CNN Indonesia.